Hari ini tepat satu tahun peringatan invasi Rusia ke Ukraina.
Negara yang dipimpin oleh Vladimir Putin itu.
Mulai melakukan invasi ke Ukraina sejak 24 Februari 2022.
Sebagai dukungan untuk Ukraina.
Pemerintah Paris menyalakan lampu biru kuning di menara ikonik Eiffel.
Warna biru dan kuning mendominasi Menara Eiffel pada Kamis malam.
Negara-negara sekutu Ukraina sedang bersiap.
Untuk memperingati satu tahun invasi Rusia ke Ukraina.
Ukraina mengatakan pasukannya berhasil memukul mundur serangan Rusia di garis depan.
Menjelang peringatan satu tahun invasi.
Satu tahun invasi berlangsung,
Namun hingga kini belum ada tanda-tanda Rusia.
Ingin mengakhiri agresi dan berdamai dengan negara tetangganya itu.
Presiden Vladimir Putin telah melancarkan serangan.
Sejak mulainya musim dingin pada Desember lalu.
Ini membuat jutaan warga Ukraina harus menghadapi cuaca dingin ekstrim.
Di tengah kurangnya pasokan listrik,
Di negara yang dipimpin oleh Volodymyr Zelensky.
Sementara itu puluhan warga memasang ratusan boneka.
Di depan kantor pusat Uni Eropa pada Kamis.
Warga yang berasal dari organisasi Avaaz ini.
Memprotes dugaan deportasi anak-anak Ukraina oleh Rusia.
Dan menyerukan kepada Uni Eropa dan Amerika Serikat.
Agar segera bertindak.
Ini dilakukan seminggu setelah laporan dari Amerika Serikat.
Yang menyatakan bahwa Rusia telah menahan 6.
Anak Ukraina di tempat-tempat yang dikuasai Rusia.
Di mana penahanan ini diduga bertujuan untuk
Mengedukasi politik terhadap anak-anak Ukraina.
Moskwa menolak tudingan tersebut dan mengatakan.
Rusia menerima anak-anak yang terpaksa.
Melarikan diri dari Ukraina.